Hingga Kamis siang belum ada keluarga yang datang untuk mengenali ketiga jenazah terduga teroris Tangerang Selatan.
Hingga kini proses otopsi terhadap ketiga jenazah masih berjalan.
Tiga jenazah terduga teroris yang tewas dalam upaya penangkapan oleh Densus 88 di Kampung Curug, Tangerang Selatan.
Masih berada di kamar jenazah Rumah Sakit Polri, Kramat Jati, Jakarta Timur.
Hingga Kamis siang, sejumlah wartawan masih tampak menunggu kedatangan keluarga.
Tak tampak pengawalan ketat oleh petugas kepolisian di kamar mayat Rumah Sakit Polri, Kramat Jati, Jakarta Timur.
Ketiganya adalah penghuni rumah kontrakan milik Agus Suhartono di kawasan Kampung Curug, Kecamatan Setu, Tangerang Selatan.
Selain otopsi, ketiga jenazah akan menjalani identifikasi dan uji DNA sebelum akhirnya diserahkan ke pihak keluarga.